Dan 11 anggota DPRD Sumatera Utara periode 2009-2014 diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi di Markas Satuan Brimob Polda Sumut, Jalan Wahid Hasyim, Medan.
Pemeriksaan berlangsung sekitar 4 jam.
Mereka diperiksa terkait kasus gratifikasi dari Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
Untuk laporan pertanggungjawaban APBD Sumut tahun 2012.
dan pengesahan perubahan apbd dua ribu tiga belas dua ribu empat belas
Dan pengesahan APBD tahun 2015.
Dalam kasus ini, 12 anggota DPRD Sumatera Utara telah diputus bersalah oleh pengadilan.
Pemeriksaan ini merupakan pemeriksaan ketiga bagi 11 mantan anggota dewan ini.
Pemeriksaan sebelumnya telah berlangsung pada tahun 2015 dan 2016.
Rencananya, Selasa besok KPK akan kembali memeriksa mantan anggota DPRD Sumatera Utara lainnya.
Setelah diperiksa, sejumlah mantan wakil rakyat itu tidak mau dimintai keterangan.